Kok diem aja sih, Boy?
Atau kamu ada di sini ngerasa kayak gak nyaman?
Sebenarnya kalau nggak nyaman itu nggak usah dipaksain, Boy.
Aku pindah aja sampai mama kamu balik lagi ke sini.
Gak usah, gak usah Adriana, gak usah.
Duduk sini aja bareng.
Ini kesempatan kali ini nih.
Bagus banget, cocok banget buat nemuin si Boy sama Adriana.
Kenapa?
Hah?
aku mau pergi ke rumah
Ya.
Enggak juga.
Kenapa, kenapa, kenapa?
Kamu bicara apa?
Boy sih cuma mau nyari tahu pendapat mama aja.
Soalnya ada orang yang nantangin Boy buat duel lagi di atas ring.
Hah?
Enggak, mama gak setuju.
Mama sih gak cocok.
Cuman papa setuju, mah.
Papa malah bilang terima aja tantangan itu.
Soalnya kan Boy sekarang kan bawa nama perguruan Macan Putih.
Jadi kalau misalnya Boy nggak terima tantangan itu.
Nama baik perguruan macan putih taruhannya mah.
Boy, kalau masalah itu EPT.
Gak penting tahu. Yang penting adalah kesehatan kamu.
Mama gak mau kamu masuk rumah sakit terus babak belur kayak waktu itu.
Enggak, enggak. Sekali enggak, tetep enggak.
Udah deh, kalau gitu Boy pamit ya, Ma ya.
Eh, tunggu, santai aja dulu.
Eh, nemenin mama makan siang aja gimana?
Aduh, Ma, tapi Boy itu gak lapar, Ma.
Ih, kamu lapar aja deh, temenin mama makan siang.
Kan kita jarang makan siang bareng, ya.
Ya udah deh, Ma.
Nah gitu dong, mau dong.
Baru anak mama.
Tunggu sebentar ya.
Ada yang belum kelar nih. Ntar ya.
Namanya bukan makan siang mah kalau nunggu itu kelar.
Dikit lagi.

Nanti tante akan buat.
Sama Boy.
Kau nunggu lama ya?
Enggak kok, baru.
Haikal gak keberatan nih?
Kalau kamu pergi sama aku sekarang?
Aku juga lagian gak bilang sama Haikal mau pergi sama kamu.
Aku bilangnya sama dia aku mau pergi ke rumah tante aku.
Soalnya yang di Rawabelong.
Oke deh kalau gitu.
Boy, kamu ada di sini?
Silahkan duduk, apa kabar kamu?
Boy, kamu kok bisa kebetulan banget ada Boy di sini?
Kebetulan sekali ya.
Alhamdulillah baik. Kamu gimana kabarnya?
Tuh kamu tahu tuh sampai kamu mau bantuin mama.
Gak bisa, itu kerjaan harus mama yang kerjain.
Mendingan kamu nungguin mama deh di kantin.
Kamu pesen pesen aja dulu makanan buat mama.
Mama tinggal dikit.
Oh, gak usah, Ma.
Boy tunggu di sini aja.
Nanti kita bareng aja ke kantin mah.
Ih, gak mungkin dong ya.
Mama gak bisa dong masa kerja ditungguin.
Tapi ya bener juga.
Sih kata Boy, Tante.
Kita kan gak mau ganggu kerjaan tante.
Jadi ya aku juga tadi tiba-tiba lewat sini.
Jadi aku pengen mampir gak sengaja.
Jadi aku kaget juga tiba tiba ada Boy juga.
Aku pikir kan ini makan siang, tante gak kerja.
Ternyata tante masih super duper sibuk bang.
Aduh, gimana ya?
Kalau kalian berdua di sini ngeliatin mama kerja, mama mah gak konsentrasi.

Boy tunggu aja dulu mama di kantin.

Aku juga kalau lagi kerja terus ditungguin atau diliatin malah kerjaannya jadi berantakan gitu.
Kagok itu harus buru-buru.
Jadi nyadar.
Yaudah, yaudah kalau gitu Boy ke kantin ya.
Temenin Adriana, ajak makan juga.
Duh, gimana ya caranya bikin Tristan lengah biar gue bisa ngecek handphonenya?
Cindy, kamu kenapa sih?
Aduh, aku juga gak tahu nih, Tan.
Mendadak badan gue kayak gemeteran gitu, lemes banget.
Kamu ada mah?
Yaudah kalau gitu sekarang kita cabut, kita cari makan yuk.
Apa ini perasaan aku aja ya?
Kaku gitu deh.
Mungkin perasaan aku aja.
Menurut kamu gimana?
Ya udah gak usah dibahas.
Aku ngeliat mama kamu tuh lucu banget ya, Boy.
Dia semangatnya kuat banget.
Terus dia pinter, cantik juga.
Baik sama semua orang.
Kayak bener-bener perempuan yang hebat banget.
Dan kalau aku tuh ya seneng banget kalau udah.

Karena mama kamu tuh orangnya terbuka gitu, Boy.
Jadi aku ngerasa kayak.
Punya teman baru.
Kamu kok diem aja sih, Boy?
Atau kamu ada di sini ngerasa kayak.
Sebenarnya kalau nggak nyaman itu nggak usah dipaksain, Boy.
Aku pindah aja sampai mama kamu balik lagi ke sini.
Gak usah, gak usah Adriana, gak usah.
Udah duduk sini aja bareng ya.
Kok tampang kamu kayak lagi mikir masalah besar gitu.
Kayak ada sesuatu.
Ya nggak enak aja sih sebenarnya diliatin.
Jangan gitu dong mukanya.
Iya sih, sebenarnya aku lagi ngemikirin sesuatu.
Ya masalah sih.
Apaan? Cerita sama aku.
Chandra nantangin aku.
Tarung lagi di atas ring.
Chandra yang waktu itu pernah kamu kalahin waktu lagi.
Boy, menurut aku ya.
Kamu gak usah terima tantangan dari dia deh, Boy.
Waktu aku lihat di TV aja tuh aku was-was banget.
Dan sampai kamu tuh babak belur sampai kamu masuk rumah sakit kan, Boy.
Jadi ya nggak perlu kamu ladenin deh orang kayak gitu.
Ya menurut aku sih.
Aduh, ini udah jam 2 siang lagi.
Chandra pasti udah siap-siap buat tarung sama gue.
Gue masih belum yakin lagi.
Terima tantangan dia atau enggak.